Sementara itu, kemarin juga ada satu peristiwa yang menjadi perhatian masyarakat.
Di mana Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Angkat bicara setelah namanya disebut-sebut telah menghubungi Ketua Umum MUI Ma'ruf Amin.
Dalam klarifikasinya, SBY mempertanyakan asal bukti rekaman.
Pasalnya tidak sembarang orang bisa menyadap percakapan orang lain.
Jika memang ada bukti rekaman, SBY menganggap tindakan penyadapan tersebut adalah ilegal.
Tim kuasa hukum Ahok mengklaim memiliki bukti sadapan itu.
Karena namanya disebut, SBY mempertanyakan dari mana rekaman atau transkrip pembicaraan itu didapat.
Pasalnya tidak sembarang orang bisa menyadap percakapan orang lain.
Selain itu, penyadapan juga harus memiliki izin.
Jika memang ada bukti rekaman, SBY menganggap tindakan itu adalah ilegal.
Political spying, illegal tapping itu kejahatan yang serius di negara mana pun juga.
Dalam sidang kasus penodaan agama, Selasa 31 Januari,
Tim kuasa hukum Ahok mempertanyakan mengenai kebenaran telepon Susilo Bambang Yudhoyono kepada Ma'ruf Amin.
Percakapan tersebut menurut kuasa hukum di antaranya mengenai permintaan SBY.
Agar menerima kunjungan Agus Silvi.
Ma'ruf Amin membantah tuduhan tersebut dan menyatakan.
Tidak pernah ada telepon dari SBY.
Sekali lagi saya pengen bilang, kita mendahulukan ya segala sesuatu untuk mendukung proses di pengadilan.
Agar semuanya menjadi katakanlah ya barang bukti dan menjadi alat bukti.
Itu yang kita utamakan.
Tapi demi kepentingan daripada persoalan ini dan juga untuk diketahui pers.
Kita sampaikan apa yang terjadi di ruangan sidang.
Sementara Ahok tidak banyak berkomentar mengenai bukti percakapan telepon tersebut.
Menurut Ahok, bukti percakapan itu hanya dimiliki pengacaranya.